Kondisi pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat ramai menjelang bulan puasa 2022.
Pedagang setempat mengaku kondisi pasar cenderung lebih ramai menjelang bulan puasa dan Lebaran setiap tahunnya.
Minggu siang Pasar Tanah Abang diramaikan dengan pengunjung yang asik berbelanja beberapa hari menjelang Ramadan.
Warga terpantau berburu beragam macam pakaian yang berkaitan dengan pelaksanaan ibadah di bulan Ramadan.
Menurut pedagang setempat, jumlah pengunjung pasar Tanah Abang selalu meningkat drastis sebelum puasa dimulai.
Sebagian pengunjung membeli barang dalam jumlah banyak untuk kemudian dipasarkan kembali.
Kita akan pantau langsung bagaimana kondisinya di Pasar Tanah Abang. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Karmel Mursalim.
Selamat siang, Karmel. Karmel, bagaimana situasi di tempat Anda melaporkan saat ini?
Apakah benar terjadi peningkatan?
Yang signifikan jelang bulan Ramadan.
Selamat siang, Benny.
Siang hari ini, Minggu siang, di Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Mungkin Anda bisa lihat sedikit di belakang saya, Benny.
Ini sangat ramai.
Jadi memang setiap tahunnya menjelang bulan puasa dan juga hari raya Idul Fitri.
Pasar Tanah Abang selalu diramaikan oleh warga Jakarta, bahkan warga dari daerah lainnya yang datang untuk berbelanja.
Saat ini saya sedang berada di Blok B, merupakan salah satu blok atau pusat grosir yang ada di Pasar Tanah Abang.
Nah, Blok B ini, Benny, saya ingin kasih lihat sedikit, merupakan pusat grosir busana fashion muslim.
Jadi sama seperti tahun-tahun sebelumnya, tahun ini beragam busana muslim seperti mukena, sajadah, sarung, dan beragam perangkat sholat lainnya menjadi primadona menjelang bulan puasa.

Anda bisa lihat Blok B suasananya seperti apa.
Jadi ada ribuan kios yang terletak di Blok B.
Tadi saya sempat turun ke bawah langsung ke pusat tengah-tengah kios-kios tersebut, Benny, yang Anda sedang lihat saat ini.
Sangat ramai, sulit untuk bergerak.
Tadi saya untuk melintas satu koridor saja butuh waktu beberapa menit karena memang sepadat itu, Benny.
Jadi kepadatan ini sudah berlangsung sejak pagi hari.
Tadi sekali lagi Blok B.
Ini yang Anda lihat sekarang merupakan pusat busana fashion muslim.
Nah, meskipun pasar Tanah Abang ini merupakan pasar grosir atau dalam arti pengunjung bisa mendapatkan harga yang lebih murah jika mereka langsung beli banyak.
Dan kebanyakan atau sebagian dari pengunjung yang datang memang bertujuan untuk memperdagangkan lagi belanjaan mereka.
Meski begitu tadi saya lihat cukup banyak pengunjung yang masih belanja eceran.
Dalam arti mereka hanya beli satu baju dari satu toko, satu atau dua baju dari satu toko.
Tadi saya juga sempat berbincang-bincang dengan pedagang yang ada di lokasi.
Dan ia mengatakan bahwa setiap tahunnya omset para pedagang di Tanah Abang melonjak cukup tinggi.
Tadi saya sempat nanya namun ia belum bisa memastikan di tahun ini naik berapa persen.
Namun pedagang yang tadi saya berbincang-bincang mengatakan bahwa ia optimis.
Bahwa ia mengatakan bahwa tahun ini adalah pertama kalinya Tanah Abang dibuka.
Setelah tidak ada kebijakan PPKM.
Mungkin saya bisa ulas sedikit bahwa kebijakan PPKM dicopot oleh pemerintah pada bulan Desember 2020.
Sehingga bisa dikatakan bahwa warga lebih bisa leluasa dalam bepergian dan juga berbelanja di Pasar Tanah Abang pada tahun ini.
Sedikit informasi Benny, Pasar Tanah Abang ini merupakan pusat grosir terbesar di Asia Tenggara.
Terdiri dari 14 lantai yang megah, lalu juga bisa dibilang modern begitu.
Secara total ada lebih dari 10.000 kios menjual beragam macam tekstil, fashion, beragam macam baju, tidak hanya busana muslim saja.
Dan memang Pasar Tanah Abang ini terdiri dari tiga gedung.
Jadi ada Pasar Tanah Abang lama, Pasar Tanah Abang modern, dan juga Pasar Tanah Abang Auri.
Saat ini saya sedang berada di Pasar Tanah Abang Lama yang terdiri dari Blok A, B, dan F.
Saya sedang berada di Blok B yang merupakan pusat.
Busana muslim yang ada di lokasi.
Sehingga bisa dikatakan bahwa Blok B ini mungkin saya juga melihat paling ramai ya dibandingkan dengan blok-blok lainnya.
Nah, Benny, mungkin saya bisa tambahkan sedikit bahwa perjalanan saya menuju Pasar Tanah Abang pagi hari tadi cukup sulit.
Kemacetannya sangat padat begitu ya, lalu lintasnya sangat padat karena pengunjungnya banyak sekali pada hari ini.
Jadi mungkin saya bisa sarankan jika Anda ingin berkunjung ke Tanah Abang.
Untuk berbelanja, saya bisa sarankan lebih bijak jika menggunakan transportasi publik.
Karena saya lihat memang stasiun Tanah Abang jaraknya tidak jauh dari Pasar Tanah Abang.
Sekitar 400 meter saja.
Sehingga para pengunjung yang menggunakan KRL Commuter Line bisa jalan kaki dari stasiun Tanah Abang sekitar 5 hingga 10 menit ke Pasar Tanah Abang.
Selain dari itu, pasar ini juga sudah dilayani sejumlah rute bus Transjakarta.
Jadi mungkin saya bisa sarankan tidak bijak jika menggunakan kendaraan.
Pribadi baik motor ataupun mobil karena arus lalu lintas sangat padat.
Juga sulit untuk mencari parkir.
Saya lihat ada cukup banyak kendaraan yang parkir liar sebenarnya, Benny, di lokasi.
Sehingga itu juga berkontribusi pada kemacetan yang berlangsung di sekitar kawasan Pasar Tanah Abang.
Kami akan terus memantau bagaimana nih pergerakan pengunjung pada siang hingga sore hari ini.
Apakah akan semakin meningkat?
Nanti kami juga akan coba menelusuri blok-blok lain begitu Benny untuk melihat bagaimana suasananya di pasar.
Tanah Abang pada siang hari ini.
Karmel, tadi informasinya menarik sekali untuk catatan para pengunjung yang ingin ke Tanah Abang.
Di mana kalau bisa tidak memakai mobil pribadi karena penuh sekali ya.
Karmel, saya ingin bertanya sedikit terkait tadi Anda melaporkan di Blok B.
Dan ini adalah tempat busana begitu, ada busana wanita dan pria, busana muslim.
Apakah Anda sempat melihat tadi Anda sempat menyinggung perjalanan ke sana sempat macet.
Lalu bagaimana dengan blok lain kah atau pasar-pasar?
Atau bagian pasar Tanah Abang yang lain, apakah ramai dan
Dan apalagi yang dicari oleh pengunjung selain busana menjelang Lebaran, menjelang bulan Ramadan ini.
Ya Benny, jadi setiap tahunnya Pasar Tanah Abang beberapa item atau item fashion dan busana yang menjadi primadona menjelang bulan puasa dan juga Hari Raya Idul Fitri di Pasar Tanah Abang.
Ini adalah busana muslim.
Jadi perangkat beribadah begitu.
Nah, Blok B.
Ini merupakan tempat busana muslim untuk wanita.
Namun untuk pria ada di blok lainnya, yaitu di blok A.
Nah, saat ini memang saya lihat Blok B ini dipenuhi oleh keluarga ya.
Jadi banyak pengunjung yang membawa anak, lalu membawa keluarga begitu mereka langsung berbelanja.
Dan menariknya saya lihat meskipun sudah banyak porter yang standby di lokasi untuk membantu membawa belanjaan yang banyak.
Karena banyak, karena sekali lagi ini adalah pasar.
Grosir begitu ya.
Saya masih melihat cukup banyak pengunjung yang membeli eceran.
Jadi mereka memang ke sini berbelanja begitu sebelum bulan puasa dimulai.
Mereka berjalan-jalan.
Nah, jika saya lihat di arus lalu lintas atau jalanan di luar gedung Blok B ini memang ada cukup banyak pedagang kaki lima yang menjual beragam macam makanan.
Jadi mengingat hari ini adalah hari Minggu, Benny, lalu juga hari libur begitu ya.
Dan ini ada banyak makanan.
Warga juga bisa berbelanja.
Sepertinya ini bisa dibilang menjadi sebuah kegiatan atau aktivitas wisata akhir pekan.
Karena saya melihat keluarga setelah berbelanja begitu ya, mereka menikmati hidangan-hidangan yang tersedia di luar.
Ada warung-warung, lalu pedagang kaki lima.
Nah, suasana di sini mungkin saya bisa gambarkan sedikit, cukup hektik, ramai.
Memang itu mungkin menjadi salah satu daya tarik atau pengalaman berbelanja di Pasar Tanah Abang begitu ya, Benny.
Namun berhati-hati sekali lagi karena tentu di keramaian seperti ini kita harus berhati-hati dengan copet, lalu juga mungkin dengan desak-desakan begitu.
Meskipun PPKM sudah dicabut, saya melihat pengunjung di sini masih menggunakan masker beberapa.
Karena sekali lagi suasananya cukup ramai.
Jadi sekali lagi Benny, para warga atau jika Anda ingin berkunjung ke sini, siap-siap dengan keramaiannya.
Apalagi di hari ini tidak hanya di dalam gedung Blok B ini.
Tapi di jalanan di depan gedung-gedung, di depan blok A, di depan blok F dan juga blok B ini cukup ramai.
Lalu lintasnya baik dengan pejalan kaki, lalu kendaraan yang melintas, dan pedagang kaki lima tersebut. Benny.
Baik, Karmel Mursalim melaporkan langsung dari Pasar Tanah Abang.
Jadi selain berbelanja juga banyak yang berwisata juga bersama dengan keluarga.
Jadi ramai sekali.
Tadi seperti Anda sampaikan hektik di sana.
Catatannya adalah jangan sampai.
Juga harus menjaga barang-barang jangan sampai kena copet dan juga kalau bisa pakai kendaraan umum begitu ya.
Terima kasih Karmel, selamat bertugas kembali.